Papa pasti marah dan kecewa banget sama saya.
Makasih ya, Dok.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Ayo Bu, kita kembali ke sel.
Makasih ya sebelumnya.
Makasih udah nolongin gue.
tapi sekarang lu gak bisa jalanin
Jalan, Rick.
Gue gak apa-apa, Sa.
Lo gimana, Sa?
Sehat kan?
Lo baik-baik aja kan, Sa?
Yang gak baik-baik aja itu lo sekarang, Rick.
Gak apa-apa, Sa.
Sebentar lagi bisa jalan kok.
Harus bebas.
Setelah itu lo harus tinggalin ini.
lo bisa jalan
Hmm?
Cukup ya, Rick.
Setelah ini semuanya udah selesai.
Gue akan hidup bahagia sama Nino.
Jangan mimpi, Sa.
Masih aja lo nipu diri sendiri.
Sekarang mana dia, Sa?
Ibu Parti, tolong bawa Bu Elsa kembali ke sel.
Kamu kenapa mondar mandir?
Ada yang dipikirin?
Randy mau ke sini ya?
Mau bicara sama papa.
Papa juga pengen banyak bicara sama dia.
Acara pertunangan kalian tuh sebentar lagi.
Banyak hal yang mau dibicarakan.
Aduh, gimana nih?
Papa pasti bakal marah banget sama saya sama Randy.
Itu pasti Randy.
Yaudah kalau begitu kamu di sini ya.
Biar papa yang bukain.
Aku kangen sama Opa Surya.
Dan Oma Sarah.
Boleh nggak kita mampir ke rumah Opa Surya?
Aku mau bagi makanan pikniknya.
Boleh kan, Mas?
Nanti kita kalau udah selesai dari sini kita mampir ke rumahnya Opa sama Oma ya.
Ya sekarang aku memang mau ngecek mama sama papa.
takutnya mereka kenapa napakan
Kan.
Ke rumah opa sama
kita buatin dulu
rupanya aku mau
Bareng ya.
Di kamarnya mulai kusam.
Mending aku chat ulang lagi aja deh.
Biar kelihatan lebih cerah.
Ngapain?
Ngapain sih di sini?
Kamu kan kemarin udah ngerapiin kamar.
Aku lihat dinding-dinding di sini udah mulai kotor.
Aku pikir aku chat aja lah.
Biar kelihatan cantik.
Makasih ya, Pak.
Ternyata kamu masih perhatiin kamar Elsa juga.
Udah kewajiban aku sebagai ayah, Ma.
Aku mau dia kembali ke rumah.
Dan rumahnya adalah di sini.
Kita adalah rumahnya, Ma.
Walau nggak mungkin rasanya Elsa keluar dari penjara dalam waktu dekat.
Tapi hal-hal seperti ini mungkin bisa sedikit mengobati perasaan mama.
Kuatkan kami ya Allah.
Lo tenang ya, Rick.